Libur akhir pekan dan libur panjang dimanfaatkan sebagian warga Jakarta untuk mengunjungi tempat wisata.
Salah satunya yang menjadi favorit adalah kawasan Puncak, Jawa Barat.
Iya, dan namun seperti biasanya, jika musim libur tiba, kawasan ini menjadi padat dipenuhi oleh pengunjung.
Dan pengendara yang melintasi kawasan ini saat musim liburan juga harus memperhatikan titik-titik kemacetan.
Kawasan wisata Puncak Bogor, Jawa Barat biasanya menjadi salah satu destinasi favorit bagi warga Jakarta dan juga sekitarnya.
Untuk menghabiskan libur panjang dan juga libur akhir pekan.
Dan sebagai konsekuensinya kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat ini menjadi salah satu titik kemacetan.
Bagi Anda para pengendara ataupun juga jika Anda ingin menghabiskan akhir pekan Anda di kawasan ini.
Patut diperhatikan beberapa titik kemacetan.
Jika Anda melewati jalur Puncak, ini yang harus diperhatikan adalah para pengendara harus memperhatikan titik-titik kemacetan.
Seperti misalnya di Simpang Pasir Muncang dan juga di Tanjakan Selarong, Simpang Megamendung, Tanjakan Cikopo.
Pasar Cisarua, Warung Kaleng, Riung Gunung, dan Masjid Attawun.
Sedangkan bagi para pengendara atau wisatawan yang akan melintasi jalur Sukabumi,
Ada beberapa titik kemacetan yang harus diwaspadai pada musim libur panjang seperti saat ini.
Yaitu di Warung Nangka, Pasar Ciawi, Simpang Ratna, Cikeretek, Ciherang, dan juga Pasar Caringin.
Oleh karena itu para pengendara yang akan melintas dua kawasan ini diperhatikan agar memperhatikan kondisi mobil mereka masing-masing.
Agar dapat melalui dua kawasan ini dengan baik.
Raff Raff Kaffi, Puncak Bogor, Jawa Barat.